Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko pada Minggu malam menyatakan akan mundur dari jabatannya sebagai Ketua DPD Partai Golkar Jawa Timur dan juga dari jabatan Bupati.
Hal ini dinyatakan setelah dirinya resmi menyandang status sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap terkait pengisian jabatan di Dinas Kesehatan Kabupaten Jombang.
Nyono Suharli mengatakan pengumpulan dana yang dilakukan Dinas Kesehatan Kabupaten Jombang adalah untuk menyantuni anak yatim.
Sedangkan uang 50 juta yang digunakan untuk pembayaran iklan kampanye menurutnya adalah hasil sumbangan.
Meski begitu, Nyono mengaku bersalah dan siap menjalani proses hukum.
Namun, ia belum menjawab terkait kelanjutan pencalonan dirinya sebagai Bupati Jombang periode 2018.
23. Sedekah itu urunan yang memang sebenarnya saya nggak mikir itu salah. Karena kita berikan kepada anak-anak yatim kita di Jombang. Nggak, pertanyaannya kenapa Anda sudah memakai uang itu untuk beli buat pilkada, buat spanduk, baliho?
Itu yang kemarin Pak, itu ada sumbangan yang sedikit, itu diberikan ada bantuan untuk iklan, untuk apa-apa itu memang diberikan sama teman-teman.
Tapi Anda tahu bahwa itu salah, Pak? Anda tahu nggak itu salah?
Makanya saya mohon maaf, saya tidak tahu itu adalah salah satu pelanggaran hukum.
Sehingga kalau ini ya kita harus mundur dong.
DPD Golkar dengan DPD Golkar Jawa Timur maupun di menjadi bupati.
Oh gitu ya.
Saya ikhlas karena saya merasa bersalah. Itu menurut ketentuan hukum.